Ribuan warga memenuhi area kantor pos.
Di Jalan KK Singawinata, Purwakarta, Jawa Barat.
Sejak Kamis pagi.
Pihak kantor pos sebenarnya telah membagi tiga barisan.
Namun hal ini tidak bisa mengurangi panjangnya antrean.
Untuk hari Kamis, BLT BBM akan dibagikan kepada 4.604 penerima.
dari 10 kelurahan di Purwakarta.
Tadi ngantri berapa lama? 1 jam. 1 jam. Sampai ke
Jalan. Jalan. Ini uangnya mau digunakan.
Buat apa ini? Ya buat belanja rumah tangga, dapur. Nah. Ke lokasi lain, Bu, harus ke sini semua. Diarahkannya ke sini semua, Bu ya.
Rabu siang, PT Pos Indonesia mulai distribusikan.
Bantuan langsung tunai tahap 1.
Kepada penerima manfaat di Kelurahan Karanganyar.
Kota Tanggerang, Banten.
Untuk menghindari kerumunan,
Proses pembagian kepada 666 penerima.
Dilakukan secara bergiliran.
Dan mendapat pengawalan dari petugas TNI Polri.
Terdapat dua jenis bantuan sosial yang diberikan.
Tahap pertama sebesar Rp300.000.
Serta bantuan pangan non tunai atau BNPT.
Ini yang uang apa sih BBM minyak apa apa gitu ya.
Bantuan sosial ya.
Ini nantinya buat apa, Bu?
Ya, buat beli beras, terutama buat beli minyak.
Ya lumayan lah buat sembako.
Emang dengan kenaikan BBM terdampak buat ibu?
Ya jelas dong, sekarang aja harga gas 25.000.
Kami berharap ini tidak ada.
Kami tegaskan tadi tidak boleh ada pemotongan apa pun.
Begitupun kepada para KPM.
Jangan takut dan jangan merasa diancam.
Ataupun apa pun jangan diberikan.
Jadi kedua belah pihak saling menjaga.
Pihak kelurahan akan memberikan tindakan tegas sesuai hukum.
Jika ada pemotongan dari oknum tertentu.
Mereka pun mengimbau kepada penerima bantuan.
Untuk berani melapor jika menjadi korban pemotongan.
Tim Liputan CNN Indonesia.